Inilah keributan yang terjadi di RSUD Dr. Gunawan Mangunkusumo.
Ambarawa, Jawa Tengah pada Jumat malam lalu.
Salah satu keluarga pasien COVID-19 yang meninggal dunia marah.
Lantaran tidak diizinkan mengambil gambar proses pemulasaran jenazah.
Padahal sebelumnya pihak rumah sakit telah menawarkan.
Untuk membantu mengambil gambar.
Penolakan tersebut akhirnya memicu keributan antara kedua pihak.
Dua orang tenaga kesehatan dilaporkan mengalami luka sayat.
Dari gunting yang dipegang keluarga pasien.
Di hadapan polisi, pelaku berdalih khawatir jenazah keluarganya salah urus.
Ia juga mengaku termakan informasi hoax.
Tentang kabar pengambilan organ tubuh dari jenazah pasien COVID-19.
Penting di station sehingga terus.
Rebutan gunting tadi, sehingga melukai perawatnya.
Bukan penusukan ya Bu ya?
Usai mediasi polisi,
Pada Sabtu siang.
Keluarga pelaku dan pihak rumah sakit sepakat.
Menyelesaikan masalah tersebut secara damai.
Ardi Widodo, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.